Sebanyak 99 anggota TNI AD di lingkungan Pusat Pendidikan Polisi Militer Pusdikpom di Kota
Cimahi, Jawa Barat terkonfirmasi positif COVID-19. Terdiri dari 74 siswa dan 25 personel di Kesatuan
Polisi militer, mereka dinyatakan positif lewat hasil tes swab tahap pertama. Sementara itu, langkah
Pencegahan penularan telah dilakukan, baik terhadap internal maupun masyarakat sekitar.
Berita itu sebenarnya dari hari Jumat kemarin, ya, dari hari Jumat minggu yang lalu maksud saya, itu.
Kita bekerjasama dengan gugus tugas dari masing-masing. Contohnya yang Capa itu dengan.
Kota Bandung, kemudian juga dengan puskesmas di wilayah tersebut, yaitu melakukan yang namanya.
Penyelidikan epidemiologi, sehingga dari penyelidikan epidemiologi tersebut.
Bisa diketahui bahwa kemungkinan sumber penularan bukan dari luar masuk ke dalam. 99 anggota TNI.
Ada di Pusdikpom Cimahi menambah daftar sekolah asrama yang menyumbang angka besar kasus positif.
COVID-19. Sebelumnya, sekolah calon perwira Angkatan Darat menyumbang lebih dari 1.200 kasus. Menurut
Dosen epidemiologi Universitas Indonesia Triunis Miko Wahyono, penularan di lingkungan asrama mungkin
Saja terjadi karena intensitas pertemuan antar siswa cukup besar dan berada dalam satu lokasi yang sama.
Kalau penyebarannya orang ke orang, maka begitu ada kerumunan baik itu di Secapa maupun di pesantren.
Akan mengakibatkan penularan. Kalau saja protokol.
pada sekolah calon perwiraan yang berada di lingkungan tersebut
Dan kecenderungan itu ada pada sekolah.

Apakah pakai masker selalu, apakah jaga jarak, kemudian apakah cuci tangan pakai sabun.
Hingga kini anggota dan siswa yang dinyatakan positif tersebut sudah melakukan karantina.
Mandiri di lingkungan Pusdikpom. Beberapa ruas jalan di sekitar Pusdikpom juga sudah ditutup.
Tim Liputan CNN Indonesia.